Kita akan beralih ke jalur selatan di Bandung dengan Angga Dwi Putra.
Tampaknya juga masih sama nih, lancar juga arus lalu lintas.
Bagaimana sebenarnya kondisi terkini di sana, Angga?
Ya, betul sekali Taufik, memang sejak pagi tadi hingga sore hari ini.
Situasi lalu lintas di jalur selatan yang melewati mulai dari gerbang tol Cileunyi.
Hingga ke titik tempat saya berada sekarang di pos pantau Cikaledong di Kabupaten Bandung.
Ini masih sangat lancar.
Memang tadi sempat terjadi sedikit saja, hanya sebentar kepadatan.
Itu pun tidak berlangsung terlalu lama.
Karena tadi bertepatan juga dengan waktu bubaran pabrik di wilayah Cicalengka.
Di mana di sana juga ada pasar kaget.
Dan memang tidak terlalu lama saja kemacetan terjadi dan sudah bisa lancar kembali.
Dan seperti yang bisa Anda saksikan.
Juga Taufik, memang saat ini kondisi di wilayah Nagreg sangat lancar.
Baik yang ke arah Garut maupun ke arah Tasikmalaya.
Dan juga ke arah Jawa Tengah melalui jalur selatan.
Dan dari data yang kami terima,
Sejak pukul 6 hingga pukul 2 siang ini dari PT Jasa Marga.
Memang peningkatan kendaraan yang masuk ataupun yang keluar maksud saya di gerbang tol Cileunyi.
Dari hari kemarin pada tanggal 28 April dibandingkan hari ini 29 April.
Peningkatannya hanya sekitar 1.000 kendaraan saja.
Dari pukul 6 hingga pukul 2.
Kemarin ada sekitar 12.000 kendaraan.
Dan di hari ini ada 13.000 kendaraan, Taufik.
Dan yang membedakan ini adalah jumlah kendaraan yang masuk dari tol Cipularang.
Atau dari arah Jakarta menuju ke Cilenyi.
Di hari ini jauh lebih banyak seperti itu dibandingkan dengan hari kemarin.
Jika kemarin dari 12.000 kendaraan yang keluar di gerbang tol Cilenyi,
Perbandingannya 7.000 dan 4.000 seperti itu.
Jadi 7.000 yang berasal dari wilayah kota.

Berasal dari wilayah Jakarta.
Sementara di hari ini perbedaannya hanya sekitar 1.000 kendaraan.
Artinya memang jumlah kendaraan yang masuk dari Jakarta menuju ke Cilenyi sudah lebih banyak.
Dan kami juga tadi menyaksikan, memantau secara langsung.
Memang jumlah kendaraan dengan plat B ini juga sudah mulai cukup banyak.
Meskipun memang masih didominasi kendaraan-kendaraan.

Dan juga yang semakin banyak intensitasnya ini adalah bus-bus.
Dengan kapasitas yang cukup penuh.
Dan juga kendaraan roda 2, Taufik.
Di mana juga jumlahnya hari ini juga sudah cukup meningkat seperti itu.
Jadi memang selain yang masuk ke gerbang tol Cilenyi,
Juga yang semakin meningkat ini adalah pemudik dengan roda dua.
Yang saat ini memang jumlahnya kami belum bisa menghitung atau belum mendapatkan data resminya.
Seperti itu, tapi dari pantauan kami sejak pagi,
Jumlahnya jauh lebih banyak dibandingkan hari kemarin. Taufik.
Angga, tadi Anda sempat menyebutkan bahwa
Ada beberapa titik kemacetan yang harus diwaspadai oleh para pemudik.
Terutama di jalur selatan, selain ada pabrik, kemudian juga pasar tumpah.
Selain itu titik mana lagi? Apakah ada persimpangan jalan?
Atau yang bisa diinformasikan kepada para pemudik yang ingin melewati jalur selatan?
Ya, betul sekali, Taufik.
Di titik tempat saya berdiri sekarang ini di Pos Cikaledong.
Ini juga merupakan salah satu titik yang patut diwaspadai seperti itu.
Karena ketika kita melalui jalur Nagrek.
Itu jalurnya cukup besar, ada 4 lajur yang bisa digunakan.
Kemudian ketika masuk ke wilayah Cikaledong ini,
Ini menyempit hanya menjadi satu lajur saja.
Jadi memang ketika volume ataupun jumlah kendaraan semakin banyak,
Ini dari 4 lajur menjadi satu lajur.
Ini yang juga bisa menyebabkan kepadatan.
Ini pun yang sempat terjadi kemarin Taufik pada hari Kamis lalu.
Sekitar pukul 4 sore saya juga berada di sini.
Dan sempat terjadi.
Untuk itu memang pihak kepolisian sudah mempersiapkan beberapa cara bertindak atau CB.
Di antaranya berkoordinasi antara Kepolisian Resort Kota Bandung atau Polresta Bandung.
Dengan kepolisian Garut yang berada di Limbangan seperti itu.
Jika memang peningkatan kendaraan sudah sangat tinggi.
Dan penumpukan kendaraan ini sudah ekornya ujungnya sudah mencapai Nagrek.
Seperti itu tuh nanti bisa diberlakukan sistem one way.
Jadi ini memang situasional tergantung memang kondisi yang berada di wilayah Nagreg ini.
Namun sejauh ini memang belum dilakukan one way hingga di Nagreg.
Karena memang kondisi jalanan masih lancar.
Kalaupun ramai masih sifatnya adalah ramai lancar. Taufik.
Ya, itu artinya para pemudik juga selain harus mengetahui medan,
Juga harus selalu mengupdate informasi terkait mana saja titik-titik yang sudah terjadi simpul kemacetan.
Agar terhindar dan bisa selamat sampai tujuan. Begitu ya, Angga.
Terima kasih atas laporannya Angga Dwi Putra dari Cileunyi, Jawa Barat.
Dan sebelumnya ada rekan Reza Siregar dari gerbang.
Tol Bakauheni Selatan, Lampung. Selamat bertugas kembali, teman-teman.